Perahu pustaka adalah perahu berisi ribuan buku.
Yang berlayar ke pulau-pulau kecil di Sulawesi.
Untuk menularkan kecintaan membaca untuk anak-anak.
Penggagasnya adalah Ridwan Alimuddin.
Lahir di Tinambung, Polewali Mandar 37 tahun lalu.
Ridwan menggabungkan dua hal yang amat dicintainya.
Buku, dan laut. Ini kan saya biasa ke pulau-pulau kecil. Jadi kadang itu anak-anak itu bisa.
Sekolah beberapa bulan gurunya bolos. Karena Kan kalau di Iya, akses. akses ya? Terus ini kan kalau pulau kecil itu, kalau di darat itu dia kayak di pedalaman, fasilitas apa. Jadi dari pengalaman itu ya, kebetulan ada juga teman mau bantu. Ya, kita mau ini adakan perpustakaan terapung untuk datangi mereka. Meskipun ini kecil, tapi paling tidak apa ya, bisa memberi pengalaman mereka membaca buku. Kali ini perahu pustaka berlayar dari Desa Pambusuang di Polewali Mandar.
Karena kondisi laut pasang,
Kali ini perahu pustaka tidak mengizinkan pengunjung naik.
Membaca buku di atas kapal.
Seluruh buku diturunkan digelar di Taman Kota.
Satu persatu anak dan orang tua datang ke.
Taman Kota Majene untuk membaca buku.
Sejak awal, mewujudkan perahu pustaka bukanlah hal yang mudah.
Untuk biaya pembuatan kapal, Ridwan dibantu temannya.
Seorang budayawan asal Baru, Sulawesi Selatan, Nirwan Arsuka.
Semangat menebar virus literasi tak hanya dilakukan melalui jalur laut.
Tapi juga di darat.
Menggunakan bendi, becak, hingga motor pustaka.
Konsep perpustakaan keliling sederhana ini.
Sebenarnya lebih dulu diperkenalkan oleh Ridwan Sururi.
Di kaki Gunung Slamet, Jawa Tengah.
Menggunakan kuda, di sana Ridwan membawa buku bacaan dan berkeliling kampung.
Di tengah segala kesulitan menjalankan perahu pustaka,
Ridwan selalu kembali pada satu pemikiran sederhana.
Seperti kita kan, masa kecilnya kan.
Tidak pernah bersentuhan seperti ini.
Ya, alhamdulillah bisa seperti sekarang ya.
Mungkin teorinya misalnya.
Masa kecilnya anak-anak ini dia sentuh buku ya.
Kemungkinan besar kalau mereka dewasa kan.
Ya, lebih baik daripada kita.
Yang dulu masa kecil tidak pernah bacaan begini.
Jadi kira-kira seperti itu.
Paling tidak mereka sentuh buku, buka-buka.
Kalau kita baca ya dibaca di situ saja.
Tidak muluk-muluk harus bagaimana.
Karena bagi Perahu Pustaka,
Sekali layar terkembang, surut kita berpantang.